Tim nasional U19 Indonesia terus mempersiapkan diri untuk tampil di ajang Piala Asia U19 yang akan berlangsung di Jakarta 18 Oktober hingga 8 November mendatang.
Hasil buruk di turnamen Anniversary Cup 2018 kemarin membuat pelatih Indra Sjafri menyiapkan sejumlah strategi alternatif.
Timnas U19 juga mendapatkan kabar baik dengan bergabungnya Egy Maulana Vikri pada Piala Asia U19 mendatang.
Jelang Piala Asia U19, pelatih Indra Sjafri menyiapkan berbagai alternatif taktik dan strategi usai mengikuti turnamen PSSI Anniversary Cup.
Dalam latihan digelar Rabu sore di lapangan ABC Senayan Jakarta, Indra Sjafri mencoba berbagai variasi game plan dalam internal game squad Garuda Muda.
Indra menjelaskan nantinya taktik dan strategi skuadnya akan disesuaikan dengan lawan yang akan dihadapi.
Dirinya mengaku sudah mempersiapkan tim dengan variasi permainan.
Seperti yang pernah dicoba pada PSSI Anniversary Cup yang lalu.
Cara bermain yang banyak atau berapa alternatif, karena lawan yang kita hadapi juga akan berbeda nanti, ada tiga pertandingan. Oleh sebab itu pemain saya harus memperkaya dengan cara bermain yang berbeda, baik cara attack-nya bagaimana, cara defense-nya bagaimana, transisinya. Sementara itu, pemain timnas U19 yang kini sedang meneliti karir di Polandia bersama Lechia Gdansk
Egy Maulana Vikri dipastikan akan memperkuat Garuda Muda yang akan tampil di Piala Asia U19.
Menurut Indra Sjafri, Egy akan tiba di tanah air pada akhir pekan ini.
Namun Indra tidak ingin terburu-buru memainkan pemain kelahiran Medan itu.
Ia pun berencana mengistirahatkan Egy pada laga uji coba melawan Arab Saudi 9 Oktober mendatang.